Gara-gara rebutan seorang perempuan, dua orang pria di Ngawi Senin siang terlibat duel di tengah keramaian alun-alun kota Ngawi.
Sementara sang perempuan histeris melihat kedua pria tersebut berkelahi menggunakan senjata tajam.
Pengunjung alun-alun kota Ngawi Senin siang dikejutkan dengan aksi duel seru dua pria memperebutkan seorang perempuan.
Sementara perempuan yang diperebutkan hanya bisa menangis histeris sambil berguling-guling di tanah.
Sejumlah pengunjung alun-alun tak berani melerai sebab seorang pelaku membawa senjata tajam.
Aksi duel bisa dihentikan setelah sejumlah polisi datang ke lokasi kejadian.
Peristiwa duel ini sendiri berawal saat seorang pelaku Suprianto, warga desa Padaran, Rembang, Jawa Tengah.
Memergoki istrinya, Novi Mutiasari asal desa Dawung Jogorogo Ngawi.
Sedang berduaan dengan pria idaman lain bernama Aris Saputra.
Tak terima istrinya bersama pria lain, kemarahan Suprianto langsung memuncak dan terjadilah duel.
Ceritanya tadi istrinya dibawa lari sama temannya sendiri.
Terus mereka minum-minum di belakang warung.
Si istri maunya tetap belain yang bawa lari itu.
Yang suaminya nggak terima terjadi perkelahian.
Kedua pria dan si perempuan akhirnya dibawa petugas ke Mapolres Ngawi.
Untuk proses hukum lebih lanjut, mengingat keduanya terindikasi dalam pengaruh minuman keras.
Jadi di area alun-alun timur Ngawi tadi ada perkelahian.
Satu lawan satu, diduga motifnya karena cemburu.
Selain mengamankan kedua pelaku duel, polisi juga mengamankan pisau lipat milik pelaku Aris Saputra.
Hingga kini kedua pria dengan si perempuan masih dalam penyidikan Polres Ngawi.
Inam Tohari, Ngawi.